Saya tidak bisa sebutkan satu persatu.
Bahwa kita bisa berkumpul pada hari ini.
Dan banyak terima kasih kepada relawan yang sudah.
Memberikan yang terbaik yang mereka miliki.
Berjuang dengan hati.
Berjuang untuk kemajuan Jakarta.
Yang lebih baik lagi dan lebih sejahtera.
Tapi selain daripada relawan dan partai pengusung.
Kami berdua tadi belum berterima kasih.
Kepada orang-orang terdekat kami.
Saya ingin berterima kasih kepada istri saya.
Putri Betawi asli.
Doyannya taklim pengajian.
Sama makan semur.
Dia yang paling berbahagia.
Nanti di balai kota ada lagi semur jengkol.
Tapi ingin saya sampaikan hari ini adalah
Detik kita memulai rekonsiliasi.
Saya diingatkan Pak Prabowo.
Membangun komunikasi dengan Pak Basuki dan Pak Jarod.
Dan tim sekarang.
Sedang berusaha membangun komunikasi.
Sudah harus bisa menyatukan warga Jakarta.
Dan kita pastikan.
5 tahun ke depan.
Menggali potensi kita.
Dalam keberagaman yang dibalut.
demikian yang ingin saya ucapkan kepada anda
Saya ingin perkenalkan sahabat saya.

Banyak yang mempertanyakan keputusan kita.
Bisa diterima oleh warga Jakarta.
Dan saya perkenalkan.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Bapak Prabowo Subianto.
Bapak Sohibul Iman.
Bapak-bapak, para pimpinan partai.
Terhormat yang tidak bisa kita sebutkan.
Saya ingin sampaikan dalam kesempatan ini.
Warga Jakarta khususnya.
Dan mungkin warga Indonesia.
Yang ikut menyaksikan.
Boleh saja berbeda bahasa.
Boleh saja berbeda agama.
Kita boleh saja berbeda etnis.
Boleh saja berbeda partai.
Tetapi darah kita sama.
Kita adalah darah Indonesia.
Ini yang akan kita bawa terus.
Persatuan yang insya Allah.
Ikut mengikat persatuan.
Ke depan fase kerja bersama.
Menanti untuk kita.
Seluruh warga Jakarta.
Tidak berhenti hari ini.
Justru tugas yang lebih besar.
Menanti di hadapan kita.
Bukan hanya untuk Anies.
Bukan hanya untuk Sandi.
Tapi ini adalah kerja bersama.
Seluruh warga Jakarta.
Yang tadi sudah disampaikan.
Keadilan sosial bagi seluruh warga Jakarta.
Tidak ada yang bisa mencegah takdir Allah.
Apa yang hari ini.
Terjadi semata-mata karena pertolongan dan takdir Allah.
Kita semua berikhtiar.
Kita semua berdoa.
Dan hari ini.
Yang Maha membolak-balikan hati.
Telah menetapkan hati warga Jakarta.
Untuk memilih jalan baru.
Bagi perubahan di Jakarta.
Tanggung jawab kita adalah menunaikan amanah ini.
Karena itu saya dan Bang Sandi.
Justru memohon doa dari semuanya.
Benar, kita masih menunggu keputusan tetap.
Tetapi kita semua sadar.
Kita adalah makhluk yang lemah.
Makhluk yang punya berbagai kekurangan.
Dan amanah yang nantinya mungkin dititipkan di pundak kita berdua.
Bukanlah amanah yang kecil.
Tetapi setiap amanah yang didatangkan bukan semata-mata karena niat.
Untuk membela mereka yang miskin.
Mereka yang duafa.
Insya Allah amanat itu akan datang bersama dengan pertolongan Allah.
Kami mohon doa untuk kita bisa menunaikan amanat ini.
Dan agenda pertama dan terutama.
Adalah memastikan Jakarta tetap bersatu.
Jakarta tetap milik semua.
Anies dan Sandi bukan hanya mengabdi pada sekelompok orang.
Bukan hanya mengabdi pada para pemilihnya.
Tetapi mengabdi kepada seluruh warga Jakarta.
Ini pesan yang berulang-ulang disampaikan.
Pak Prabowo dalam kesempatan pertemuan-pertemuan terbatas selalu menggarisbawahi.
Bahwa jaga kebinekaan.
Kita akan menjaga kebinekaan.
Dan kita akan memperjuangkan persatuan di Jakarta.
Ikhtiar ini tentu tidak kecil, tidak sederhana.
Tapi kami percaya.
Dengan doa dukungan dari semua.
Insya Allah ini akan bisa ditunaikan sebaik-baiknya.
Kami sadar sekali bahwa.
Pak Basuki, Pak Jarot adalah putra-putra.
Terbaik bangsa yang telah mendharmabaktikan untuk Jakarta.
Tugas kita adalah bekerja bersama.
Tugas kita adalah meneruskan.
Ikhtiar untuk merawat kebersamaan.
Bapak Ibu sekalian, Bapak Ibu sekalian saya hormati.
Bahwa ketika ditakdirkan untuk membawa amanah.
Tidak diiringi dengan kesombongan.
Mari kita jaga, tetap rendah hati.
Tetap sopan, tetap santun, tetap menghargai.
Dan doa kita semua adalah.
Ya Allah yang Maha Pengasih.
Cukupkanlah perbedaan itu.
Hentikanlah percekcokan di antara kita.
Dan hadirkanlah suasana persatuan di antara kita.
Suasana saling menghormati.
Suasana saling menghargai.
Suasana yang membuat kita merasa sejuk, tenang, damai.
Di tanah yang sudah ditetapkan menjadi ibu kota ini.
Izinkan saya mengucapkan terima kasih kepada semua yang telah terlibat.
Semua para relawan yang terlibat.
Bahkan tadi dalam perjalanan ke sini.
Sebelumnya saya sempat tunjukkan.
Gambar pedagang es kelapa muda.
Hasil ini dengan menggratiskan es kelapa mudanya untuk semua.
Ini adalah kemenangan, bukan kemenangan Anies Sandi.
Ini adalah kemenangan rakyat Jakarta.
Ini kemenangan untuk ikhtiar keadilan.
Ini kemenangan untuk mendatangkan persatuan.
Terima kasih kepada semuanya.
Terima kasih kepada Pak Prabowo, Pak Sohibul Iman.
Yang sudah membimbing kita dalam perjalanan ini.
Terima kasih kepada Pak Haritanu.
Terima kasih pada Pak Zulkifli Hasan.
Yang sudah menjadi pendorong di dalam ikhtiar ini.
Dan yang tidak lupa pada yang dekat.
Istri saya, Ferry Farhati.
Yang mendampingi perjalanan ini terus.
Pada keluarga, pada anak-anak.
Yang ditinggal dari mulai subuh.
Sampai jam 11, jam 12, jam 1 malam.
Berputar terus menerus.
Pada ibunda, ibunda kami.
Ibu Aliyah Rasyid Baswedan.
Dan Ibunda Bang Sandi, Ibu Min Uno.
Ibu kami bersahabat sejak kuliah.
Dan mereka berdua di rumah mungkin menyaksikan.
Izinkan anaknya menyampaikan terima kasih.
Sujud syukur dan sujud hormat kepada ibu semua.
Juga kepada secara pribadi adik saya.
Yang 8 minggu ini terbaring di rumah sakit.
Yang selama ini mendampingi kampanye.
Minggu ini absen.
Karena 8 minggu ini terbaring.
Insya Allah diangkat sakitnya.
Dan insya Allah kita semua seluruh warga Indonesia.
Warga Jakarta dikembalikan menjadi warga yang bersatu.
Warga yang tidak ada percekcokan di antaranya.
Warga yang saling menghormati.
Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bih.
Fansurna 'alal qaumil munafikin.
Fansurna 'alal qaumil dhalimin.
Rabbana atina fid dunya hasanah.
Matur nuwun Mas Anies dan Bang Sandi, teman-teman sekalian.
Barusan kami mendapatkan informasi bahwa.
Secara gentleman Pak Basuki sudah mengucapkan selamat.
Untuk Mas Anies dan Bang Sandi.
Karena itu teman-teman semua.
Kita tetap bersaudara.
Tepuk tangan buat Pak Basuki dan Pak Jarod.
Di sebelah sana ya.
Karena sudah menunjukkan bahwa kompetisi dalam demokrasi.
Tetap dalam rangka memberi kontribusi yang terbaik.
Buat bangsa dan negara kita.
Sebelum ditutup, saya mohon tepuk tangan buat tim.
Bendahara yang luar biasa kerja kerasnya ya.
Buat Dimas, buat Novita, buat tim Melawai.
Saya memohon maaf kepada semua relawan.
Yang sudah bekerja keras. Terima kasih.
Dan mohon maaf tidak melayani. Terima kasih.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wabarakatuh.